Ya, kami terhubung melalui sambungan telepon dengan Lika, warga Pulau Lancang, Kepulauan Seribu.
Selamat sore, Mbak Lika.
Baik, Balika, diketahui pesawat hilang kontak di perairan Kepulauan Seribu.
Jam berapa tepatnya pesawat diketahui atau Mbak Lika melihat seperti apa kondisi di lapangan atau tempat Mbak Lika berada?
Kurang lebihnya jam 3.30-an, sebenarnya nggak ada kejadian yang melihat pasti, Mbak.
Soalnya waktu kejadian pas hujan di daerah pulaunya, jadi nggak ada yang sampai pas jatuhnya.
Saksi mata bilang nelayan yang melihat kejadian tersebut.
Di perairan Pulau Lancang gitu.
Itu lagi ini Mbak ngebubu bubur rajungan.
Oke, Mbak Lika mungkin bisa jelaskan lebih lanjut ketika kejadian tersebut berarti ada saksi mata dan peristiwanya seperti apa?
Untuk saksi matanya sendiri kan masih di laut, Mbak, jadi saya kurang tahu.
Oke, belum kembali ke lokasi rumah ya Mbak ya?
Oke, sampai dengan saat ini berarti informasi
Yang Mbak Lika punya atau informasi terkini yang disampaikan oleh warga seperti apa, Mbak?
Menurut info dari warga sih ada salah satu warga, kapal warga yang nyusul melihat ke sana, ke tempat kejadian, dan saat ini belum kembali lagi, mungkin lagi mengevakuasi atau gimana gitu.
Oke, jam berapa Mbak Lika?
Kurang lebih jam 5 sore tadi, Mbak.
Soalnya pas hujan reda baru ke sana.
Oke, jadi sempat hujan lebat ya di sekitaran tempat Mbak Lika?
Dari jam 11 siang dan saat ini.
Ini baru reda, Mbak.
Oke, Mbak Lika, ada berapa orang, Mbak, yang berangkat untuk melihat kondisi di sekitar lokasi jatuhnya atau lokasi tempat pesawat terakhir terlihat?
Kurang lebih ada 5 kapal, Mbak, yang melihat ke sana.
Ada kepolisian yang ngecek, ada.
Ada tim SAR dari Rausaban, Mbak. Banten.
Tim SAR dan juga kepolisian.
Perairan Banten untuk melihat ke lokasi juga.
Mbak Lika lihat ada berapa orang?
Berapa personel yang turun?
Kurang tahu, Mbak.
Ini ada lima kapalan.
Mbak Lika, mungkin juga ada cerita atau informasi dari warga sekitar, apakah mendengar suara yang lain dari biasa?
Informasi nelayan itu melihat.
Kalau menurut informasi, kata nelayan tersebut melihat kejadiannya ada sempat meledak, Mbak, kapalnya katanya.
Saya perjelas lagi.
Saksi mata sempat melihat ledakan atau mendengar ledakan?
Ini banyak warga juga, Mbak.
Kalau dari Pulau Lancang sendiri sejauh apa, Mbak?
Mungkin bisa digambarkan dalam informasi.
Sekitar 15 menit, Mbak, ke lokasi TKP.
Iya, ada lima. Kalau perjalanan.
15 menit. Laut.
Untuk perjalanan kapal laut, Mbak.
Dari Pulau Lancang ke arah mana, Mbak?
Misalnya kayak Pulau.
Arah yang menuju ke Rausaban, Mbak.
Ke Rawasaban.
Oke, dari Pulau Lancang ke arah Pulau Saban sekitar 15 menit begitu ya?
Daerah Banten, Mbak.
Saat ini Mbak Lika dan juga warga sekitar bisa dijelaskan seperti apa situasinya?
Situasi kejadian di TKP.
Saat ini di rumahnya Mbak Lika, di warga sekitar tempat Mbak Lika tinggal?
Ini di pesisir pantai semua, Mbak.
Lihat ke laut.
Tidak ada, Mbak Lika dan juga warga di situ tidak melihat adanya sesuatu yang tampak mata?
Nggak ada, Mbak, soalnya jauh.
Cuaca sendiri seperti apa saat itu, Mbak?
Saat ini, Mbak?
Sehabis hujan, Mbak.
Oke, tidak hujan ya.
Udah tenang gitu.
Udah agak cerah.
Baik, terima kasih Mbak Lika atas informasinya. Kami.
Ini.
ini sudah ada
Dong.
ini dari antara